Ketua DPR RI Setya Novanto yang mangkir dari panggilan penyidik KPK.
Senin siang terlihat di Kupang, Nusa Tenggara Timur.
Meski dua kali dijadikan tersangka, Novanto tetap optimistis.
Elektabilitas Partai Golkar tetap tinggi.
Tersangka korupsi mega proyek IKTP Setia Novanto yang merupakan Ketua DPR RI.
Dan Ketua Umum Golkar membagikan bantuan sembako kepada seorang pemulung.
Ia mangkir dari panggilan pemeriksaan KPK sebagai saksi hari ini.
Novanto berdalih tengah menjalankan tugas negara.
Novanto juga bungkam saat ditanya keberaniannya untuk mundur.
Dari jabatan Ketua DPR dan Ketua Umum Golkar.
Sedang terus tugas-tugas kenegaraan kita lakukan lebih dulu. Sapaan selamat jalan dan selamat bertugas di ketua dan rombongan. Kita elektabilitas kita tetap membaik ya. Selamat siang bagi Bapak Ibu penyuluh yang dari alat itu kami prioritaskan sehingga bantuan sembakonya diambil duluan, Sekarang sudah dari 11,5 sekarang sudah 16,5, sudah 13,8%, jadi makin membaik. sementara Bapak-bapak ini tempat yang jalan. Dan masalah hukum saya serahkan kepada mekanisme hukum sesuai.
Pimpinan KPK angkat bicara atas mangkirnya Ketua DPR RI Setya Novanto.
Terhadap panggilan KPK untuk menjalani pemeriksaan sebagai saksi.
Wakil Ketua KPK Laode Syarif mengatakan alasan yang dikemukakan pihak Novanto.
Menurut Laode, KPK tidak harus meminta izin presiden untuk memeriksa Novanto.
Sesuai dengan putusan Mahkamah Konstitusi.
KPK akan mengambil tindakan tegas untuk memproses Ketua DPR RI ini.
Dengan melakukan pemanggilan paksa.

Terjeratnya kembali Setya Novanto dinilai tidak akan mempengaruhi kinerja DPR.
Pasalnya pimpinan DPR bekerja secara kolektif kolegial.
Sehingga jika ada pimpinan berhalangan,
Keputusan masih bisa diambil oleh empat pimpinan lainnya.
Selain itu, menurut undang-undang, rapat paripurna membutuhkan kehadiran. Ke-9 di Bali pada bulan Desember 2013.
Sementara rapat pimpinan minimal dihadiri 3 orang pimpinan.
Karena itu, ketidakhadiran satu orang pimpinan tidak akan mempengaruhi kinerja DPR.
Meski demikian, untuk penggantian Ketua DPR tergantung dari fraksi yang bersangkutan. Untuk negara berkembang dan kurang berkembang. Yang ketiga,
Seorang anggota DPR dapat diganti jika berhalangan tetap. Tentang Protokol Perubahan Persetujuan Marrakesh.
Atau tersangkut kasus yang telah berkekuatan hukum tetap.
Sekali lagi tadi saya sampaikan bahwa keputusan Dewan.
Keputusan pimpinan adalah kolektif kolegial.
Sehingga kalau hanya salah satu pimpinan itu berhalangan.
Tentunya kinerja dewan tidak akan terpengaruhi.
Jadi kinerja dewan tetap seperti apa yang telah ditetapkan.
Karena masih memenuhi quorum.
Dan quorum itu adalah resmi dan tentunya quorum itu adalah sah.
Karena sudah sesuai dengan batasan yang dikehendaki oleh undang-undang.